Minggu ini kita merayakan ya, karena pesta demokrasi namanya pesta harus kita rayakan.
Tepat satu bulan, gong kampanye resmi ditabuh.
Riuh rendah pertarungan politik menghiasi atmosfer ruang publik.
Bagaimana kemudian kita melihat panorama politik kontestasi kita.
Apakah ruang publik kita memang sudah diisi oleh politik yang substansi atau hanya tarung sensasi saja?
Kami akan mengulasnya malam hari ini dengan Mas Budiman Sujatmiko.
Politikus PD Perjuangan yang juga Ketua Umum Inovator 4.0 Indonesia.
Ini asik juga nih apa atribusi belakangnya.
Terima kasih Mas Budiman sudah datang.
Kemudian ada Rocky Gerung, peneliti P2D, Perhimpunan Pendidikan Demokrasi.
Pura-pura bisa P2D, Perhimpunan Pendidikan Demokrasi, atau pura-pura demokrasi kalau kata Rocky.
Kita tidak akan berpura-pura hari ini, kita akan membedah.
Satu bulan masyarakat pengen tahu panorama demokrasi, panorama ruang publik diisi oleh.
Katanya sih kan politik itu harus pertarungan gagasan, pertarungan ide.
Saya mau ke Mas Budiman dulu. Bagaimana, apa catatan Anda?
Selama satu bulan ini panorama pertarungan kontestasi politik yang ada di atmosfer ruang publik saat ini?
Apa yang paling banyak menghiasi?
Walaupun tidak diluncurkan sebagai calon presiden, tapi diluncurkan sebagai presiden incumbent.
Program dana kelurahan untuk kampung-kampung kota itu sudah memberikan gambaran.
Setidaknya memberikan gambaran pada kita.
Bahwa ada satu sinyal yang dikirim jelas oleh Pak Joko Widodo.
Salah satu program unggulannya adalah inklusi keuangan.
Ingin menciptakan akses yang merata bagi keuangan untuk pembangunan.
Setelah 4 tahun dengan dana desa.
Pak Jokowi ingin meluncurkan tentang dana kelurahan, mencakup 8.300 kelurahan.
Ini adalah sebuah sinyal bahwa jika terpilih kembali ini akan diteruskan.
Akan diteruskan karena tentu saja problem kelurahan tidak bisa diselesaikan dalam satu tahun.
Bagi saya ini adalah cerminan politik progresif.
Posisi kami di situ.
Dan selama satu bulan ini Anda melihat sebagai orang yang bertarung dalam kontestasi politik ini.
Jadi caleg, jadi tim kampanye.
Pertarungannya sudah masuk ke level yang kita inginkan, yang kita harapkan.
Substansi yang dikedepankan, sensasinya minim.
Saya tidak mau membatasi pada satu bulan terakhir karena sebenarnya itu kan formalitas saja.
Kita akan tahu yang bertarung adalah Pak Prabowo dan Pak Joko Widodo.
Ya sudah tahu sejak lama.
Artinya bahwa memang kecenderungan akan ke sana.
Bukan soal informasi BIN yang katanya mendukung PDI Perjuangan kalau kata tuduhannya Bung Rocky.
Ini emang gitu ya.
Nggak usah jadi jenius, nggak usah jadi cerdas untuk mengatakan bahwa pertarungan akan Pak Jokowi dan Pak Prabowo Subianto.
Persoalannya kan begini.
Bukan siapa yang bertarung.
Dengan cara apa ya bertarung?
Satu hal kalau kita bicara ukuran adalah pertarungan satu bulan terakhir.
Saya membandingkan saja deh.
Waktu 2014 saya juga jadi juru debat Pak Jokowi.
Saya menghadapi orang seperti.
Punya sana, jangan sini.
Semuanya ini. Profesor Didi Rabini.
Profesor Didik Rabini.
Orang seperti Pak Tantowi Yahya.
Orang yang ketika berdebat itu maksa saya untuk mikir.
Hari ini mau saja saya belum banyak dipacu untuk mikir.
Kecuali untuk memanage retorika saja.
Bukan apa-apa, saya harus melakukan itu untuk melayani Bung Rocky.
Apakah Rocky berhasil?
Rocky bermain dengan kata-kata soalnya. Ya.
Bukan dengan fakta.
Apakah Anda sekarang berperan masalahnya dalam satu bulan ini untuk memaksa orang orang seperti Budiman?
Orang-orang pelaku-pelaku, pelakon-pelakon, aktor-aktor untuk beretorika muncul dari lumpur sensasi masuk ke dunia.
Masalahnya tidak melakukan itu.
Apa yang Anda lihat satu bulan terakhir nih?
Memang kenikmatan politik itu di dalam urusan kata itu.
Dan seperti kata intrik tadi.
You pilih tadi, CNN pilih kata intrik.
Apa artinya intrik tuh?
Intrik artinya sesuatu yang memikat atau perencanaan jahat untuk menjatuhkan seseorang.
Jadi dari sudut pilihan katanya, intrik itu kata yang dengan sendirinya membuat intrik baru.
Nah, saya tahu jalan pikiran Budiman.
Apa jalan pikiran Anda?
Apa jalan pikiran Anda?
apa jalan pikiran bu diman
tadi zaman dia berhenti di terbitan tahun tujuh puluh an
Karena politik Indonesia juga belum berubah dari politik tahun 70-an itu.
Ya itu ngumbar sensasi aja.
Jadi kalau politiknya sensasi, ngapain kita masuk pada substansi gitu.
Kan saya hanya melayani sensasi itu.
Itu karena elitnya yang memproduksi sensasi atau publiknya yang lebih suka sensasi?
Itu bertemulah antara kedunguan publik dan kebodohan elite itu.
Tadi Pak Jokowi bilang hal yang kemudian jadi sensasi baru.
Itu memperlihatkan bahwa ada tim yang nggak mampu untuk mengurus substansi.
Sehingga yang keluar adalah sensasi.
Itu masalahnya, Saudara Budiman.
Lain kalau misalnya yang keluar di situ adalah satu kritik terarah.
Di dalam upaya untuk menghasilkan sebut aja kosa kata baru.
Tapi yang dipilih adalah Sontoloyo.
Lalu dia dibully sekarang kan.
Artinya politik kita memang nggak mampu untuk masuk di dalam debat substantif.
Karena itu saya pakai kata-kata yang Anda sebut tadi.
Pelaku-pelakunya termasuk Budiman ada di situ.
iya kan itu yang saya pakai kata kata yang anda sebutkan estetika para pelaku pelakunya termasuk bu diman ada di situ
iya kan itu yang saya pakai kata kata yang anda sebutkan estetika
iya kan itu yang saya pakai kata kata yang anda sebutkan estetika
kan itu yang saya pakai kata kata yang anda sebutkan estetika

tegur presiden anda mengapain pakai kata sontoloyo
Kalau kita lihat, enggak.
112%. Coba saya ingatkan ketika seorang Bill Clinton mengatakan.
Ingat nggak? Ingat nggak? Bill Clinton mengatakan.
Artinya apa? Begini, bandingkan retorikanya dengan.
Bobot dari stupidity dan sontoloyo itu bedanya. Saya ingin mengatakan Bahwa.
Bahwa dalam politik itu dua-duanya, substansi dan esensi.
Tapi Rocky tidak pernah mengkritik substansi.
Dia hanya bermain di kata-kata.
Dia bermain dari satu kata ke kata lain, beranak pinak ke kata lain.
Yang itu derivasinya sudah sekian dan itu jauh dari realita.
Contoh ada nggak saya dengar, siapa yang dengar Bung Rocky kritik soal dana kelurahan? Sehingga perdebatan
Boleh saya kasih.
Bicara soal revolusi industri keempat yang sering dikatakan Pak Jokowi.
Tapi belum pernah kan?
sekarang saya kasih
Kalau mulai sejak sekarang saya minta Anda terus.
Jadi sensasi.
Dan aktor politik hanya menjawab sensasi karena memang serangannya pun serangan sensasi.
Begini, dalam politik. Saya layani sedikit. Sebentar.
Dalam politik itu ada namanya logika, ada namanya emosi.
Saya nggak menafikan emosi ya.
Tapi bukan soal Bung Rocky, ada banyak yang lain.
Dan beberapa orang yang sebenarnya saya kenal.
Punya kapasitas untuk sedikit menggunakan otaknya dengan rasional.
Mereka simpan itu entah disimpan untuk tahun kapan.
Kalau Rocky gimana menurut Anda?
Rocky menurut saya udah kecapean berpikir.
Akhirnya sibuk menjadi penghujat.
kalau berdua kemarin saya berterus terus
Kasih kesempatan untuk Rocky.
Saya terangkan sedikit aja.
Soal yang disebut tadi 4.
Saya nikmati diskursus itu.
Bahkan saya ingin agar supaya seluruh anak Indonesia itu.
Ngerti apa itu.
4.0 tuh.
Ngajarin matematik dari awal tuh.
Karena itu peralatan untuk masuk ke 4.
Orang harus paham fisika.
Paham matematik itu.
Tetapi diskursus publik hari ini bukan 4.
Tetapi soal anak-anak yang 2 juta stunting.
Sekarang pertanyaan saya.
Kita bicara tentang 4.
Dengan otak yang bakal defisit.
Karena kekurangan nutrisi.
Karena hak anak untuk memperoleh susu.
Telah berubah menjadi aspal yang mangkrak di Sumatera.
Bagaimana aku mau katakan aspal yang mangkrak?
Susu itu adalah hak.
Berubah jadi aspal.
Enggak, bagaimana kau bisa mengatakan
Susu jadi aspal yang mangkrak.
Kemudian ketika yang terjadi adalah mangkraknya.
Juru bicara Rocky. Ini metafor sekecil itu.
You nggak bisa bedain.
Metafor itu bukan cuma estetis.
Ada logis juga dong.
Harus logis juga dong.
Ini logisnya sekarang.
Oke, saya terang logikanya.
Anggaran itu ada trade off.
Yang dipakai untuk bikin aspal.
Pasti mengurangi hak untuk susu tuh.
Dipakai buat beli susu.
Untuk mengobati nutrisi.
Supaya anak itu tidak stunting.
Supaya dia punya otak untuk.
Yang disebut
Sekarang dia nggak miliki.
Karena dana itu dipakai buat.
Bagaimana kamu menjelaskan?
Berkurangnya koefisien Gini.
Bagaimana Anda menjelaskan koefisien Gini?
Adalah begini.
Saya kasih tahu.
Saya sering bicara itu.
Sering bicara itu.
Logikanya seperti dikatakan Sandi.
Bulia bertengkar dengan suami di Pekanbaru.
Harga bahan sembako.
Yang padahal itu menurut
Indikator tidak benar seperti itu.
Ini kan sama seperti ketika.
Trump mencurigai satu orang Amerika.
Menikah dengan muslim.
Dan kemudian dihubung-hubungkan.
Dengan terorisme dan ancaman Islam.
Untuk dia mencari dukungan politik.
Itu memang sebuah retorika yang memang.
Retorika yang dimainkan Rocky dan teman-temannya.
Satu perusahaan kecil.
Dari sebuah gerakan.
Dari sebuah manuver.
Dari sebuah kerja.
Diam akan mengkritik.
Debu di sepatumu.
Dia akan zoom in debu di sepatumu.
Kotoran di sepatumu.
Tapi dia tidak peduli.
Bahwa debu itu lahir.
Karena Budi sudah melakukan perjalanan.
Dan itu nggak dilakukan.
dan itu akhirnya memancung
Untuk bisa menjawab.
Ada sampah melekat di
Seperti Tapi nggak bisa.
Kamu lakukan itu karena dia kamu sekolah.
Sebelum kita break.
Oke, saya terangkan itu.
Oke, saya sekarang zoom out.
Saya zoom out supaya dapat lebih lebar itu.
Dan itu harus kamu lakukan terus menerus harusnya.
Bukan pada malam ini saja.
Itu contoh pertama malam ini.
Yang you sebut tadi soal.
Tidak membesar itu.
Iya, tidak membesar artinya.
Ya, tapi pasti lebih.
kalau menurun pasti tidak membesar
Kalau sekedar tidak membesar.
Itu kamu yang mengatakan staf.
sekarang saya terangkan
Bukan sedang tidak membesar.
Iya.
Pengeluaran saya itu Rp10.000.
Saudara Budiman per hari.
Karena cuma makan pecel lele itu.
Karena saya nggak mau badan saya bertambah berat.
Politik itu ya sampingan aja tuh.
Jadi pengeluaran saya.
Setiap hari 10.000 rupiah.
Pengeluarannya juga 10.000 rupiah.
Karena dia cuma disuruh sama dokternya minum vitamin.
karena kemenyakan penyakit gitu
Atau mungkin kebanyakan duduk di DPR.
Nggak pernah mikir.
Jadi dia kegendutan.
Maka kena penyakit.
Kalau dia politisi.
Saya dan dia.
Sama-sama pengeluaran 10.000 rupiah itu.
Artinya Gini rasio saya dan dia itu.
Nol, nggak ada disparitas.
Itu yang dilakukan.
Karena yang diukur Gini ratio itu expenditure.
Ya, oke,
Saya mau terangkan.
Jujur bahwa pemerintah tidak memperlihatkan.
Tapi disparitas pengeluaran.
Dan itu adalah fake.
Karena saya dan si 10 ribu itu.
Padahal dia pendapatannya itu 10 kali lipat dari saya.
Kalau anggota DPR mungkin 300 kali lipat dari saya.
Tetapi tidak diukur berdasarkan pengeluaran.
Di situ bodohnya statistik itu.
Dipakai.
Singkat saja Mas Budi.
kalau kita masuk ke samping
Karena ada disparitas waktu juga nih.
Dia berbicara soal kesamaan antara pengeluaran Rocky dengan konglomerat.
Rocky dengan keluarga Prabowo.
Kesempatan Budiman.
aku masih ilustrasi
Rocky sedang mengukur.
Sedang mengukur perbandingan antara expenditure dia per hari.
Dengan expenditure Prabowo yang punya rans kuda.
Yang dia bela sekarang.
Saya tidak membela Prabowo.
Kamu harus lihat.
Selain Gini rasio dalam pengertian expenditure.
Atau pengeluaran yang setara.
Ya apa pun metodenya udah salah.
Transfer kepada dana desa yang meningkat.
Juga ada kecenderungan sekarang.
Ada kecenderungan sekarang.
Distribusi kepada aset produksi.
Tapi tidak diukur di dalam statistik.
Ini kalau kita bicara.
Bukan bicara soal ilmu statistik.
Itu salah satu alat.
Itu alat yang diterima di dunia akademis.
Salah buat.
Kalau saya misalnya makan saya dibikin.
Orang yang makan daging setahun sekali.
Semua orang nggak miskin.
Karena setiap Idul Adha.
sebenarnya yang diharapkan publik
Bagaimana kita masuk ke level substansi.
Dan baru sekarang.
Ngomong substansi dan retorika.
karena nyuruh tadi
karena baru ketemu
Kenapa harus nunggu ketemu?
Aku untuk bicara itu.
saya jamin di segmen berikutnya
Rocky akan bicara.
Kamu lakukan itu.
Dengan orang lain juga.
Ini akan ada.
Bambang Harymurti juga bersama.
bapak ibu pada malam hari ini
Paling berat adalah.
Bukan dua politisi.
Orang ketiga ini.
Bisa membantu saya.
Dan mendinginkan suasana.
Ada Mas Bambang Harimurti.
daripada tidak sama sekali
Kalau bahasa pepatah.
Tapi kalau kita bicara mengenai.
Ini kita sebenarnya merayakan.
Merayakan pesta demokrasi.
Merayakan satu bulan.
Saya mau tanya ke Mas Bambang.
Sebagai orang yang sudah.
Makan asam garam.
Dalam politik Indonesia.
Melihat bagaimana fenomena.
Lebih banyak sensasi.
Kalau kita lihat satu bulan terakhir.
Panorama apa sih yang
Ini sekarang panorama kampanye ya.
Kampanye itu kan promosi.
Jadi sekarang kita.
Ibarat panggung sandiwaranya.
Kalau tadi Anda lihat itu apa itu?
Ini dua teman saya ini ya.
Saya tahu dia orang-orang intelektual.
Tapi keduanya sekarang.
Dari dua pihak yang.
Bukan dipakai untuk mencari kebenaran.
Tapi mencari pembenaran.
Ini proksi dari kita berdua dia nih.
Di dalam.
Di dalam pentas ini.
Wah, mereka kayak mau berantem aja kan.
Tapi sebetulnya kan begitu.
Kameranya mati kan mereka berteman ngomong.
Nah, itulah yang terjadi sekarang.
Itu realitasnya seperti itu. Tapi
Tapi memang itu.
Itu sesuatu yang terjadi.
Zaman Julius Caesar juga gitu ya.
Dalam sebuah negara.
sebuah pemimpin kalau ingin dicintai adalah
Roti dan sirkus.
Ini bagian dari sirkus.
Ini bagian sirkus.
Tapi juga kalau mau dicintai.
Adalah jangan memelihara politik kebohongan.
Itu yang kemudian.
Seperti apa Presiden Jokowi?
Begitu khawatir dengan politik kebohongan.
Kita dengarkan dulu ya.
Bahwa yang kita lakukan.
Bukan perang demokrasi.
Tadi sudah sampaikan oleh Pak Ketua Umum.
Bahwa yang kita lakukan.
Bukan perang demokrasi.
Perayaan yang diisi oleh
Politik yang merasa.
Dan mari kita.
Perkuat politik pembangunan.
Mas Budiman dulu.
Mas Bambang dulu.
Ini ancaman atau keresahan presiden ini.
Ancaman yang real.
Kekhawatiran yang real.
Atau fantasi saja untuk.
Memenuhi sirkus publik tadi itu.
Kalau menurut saya ini bagian dari sirkus.
Pak Presiden kan orang yang juga berkompetisi.
Jadi kita nggak bisa harapkan dia tidak bermain di dalam sirkus itu.
Tapi itu kan sirkus yang sah.
Kalau presidennya ngomong.
Bukan di.
Sirkus ya.
Dia akan bilang sebetulnya yang berbahaya bukan politik kebohongan.
Karena jangan salah loh.
Bohong itu bukan pidana loh.
Orang tuh punya hak untuk berbohong gitu.
Hoax itu bukan pidana berarti?
Jadi kalau Anda fitnah.
Anda bisa kena pidana.
Saya orang terbaik.
Yang menurut dia justru, yang menurut
Dia mencuri dompet saya.
Padahal nggak benar.
Jadi menurut Anda.
Kekhawatiran itu hanya sirkus saja dalam politik?
Memberi kesan sirkus saja?
Kalau menurut saya.
Itu bagian daripada.
Kalau di dalam sirkus itu kan harus menang.
Dan itu terus terang aja.
Yang lucunya ya.
Sebetulnya dalam pertandingan ini.
Yang terjadi adalah.
Sebetulnya dia menyenangkan pendukungnya.
yang menurut saya
sebetulnya dia menyenangkan pendukungnya
Dan menjengkelkan pihak yang lawannya.
Sebetulnya itu nggak banyak manfaatnya.
Sebagai bagian dari.
Dari pertunjukan demokrasi.
Jadi Mas Bambang menganggap bahwa ini adalah opera pertunjukan.
Dia ada di kursi VIP yang menikmati pertunjukan ini.
Tapi dari orang yang bergumul dalam.
Saya mau cerita.
Yang Anda tonton itu kebenaran apa kebohongan?
Kata dia kan fiksi itu.
Itu betul real atau ancaman yang real atau memang bagian dari
Biar kita senang-senang aja.
Saya pastikan itu keresahan genuine.
Tapi fitnah kan?

tapi keresahannya adalah jenuin ya
apa misalnya mas budiman
Saya tahu betul, dan karena saya ikut nyusun juga Nawacita bersama tim.
Apa yang kita susun itu adalah berdasarkan fakta, berdasarkan statistik, berdasarkan data.
Walaupun sebagian tidak dipercaya oleh Rocky.
Karena dia ateis dalam soal ini.
Atau agnostik dalam soal ini.
Dia nggak percaya data soalnya.
Hanya percaya logika formal.
Saya ingin mengatakan begini.
Bahwa apa yang dikatakan Pak Jokowi genuine.
Dan kami sudah menghitung.
Bahwa jika saja dalam waktu 6 bulan ke depan kita berbicara apa yang sudah dan sedang.
dan kami sudah menghitung

1958.

Tapi kenapa kebohongan begitu di highlight, begitu bold oleh presiden?
Karena sekarang dusta itu sudah berbasis data.
Dusta itu bahkan sudah berbasis data yang akurat.
Saya sering berkata.
Berkata.
Berdasarkan data pada
Preferensi di otak kita.
saya pernah berkali kali
Saya udah bilang juga ke Rocky 6 bulan yang lalu di sebuah acara di TV yang lain.
Kita udah dipetakan ke otak kita.
Mana bagian otak kita lagi suka pada kebohongan dan kemudian suka pada sensasi.
Dan kemudian suka pada kebencian, suka.
Suka pada rasa jijik pada yang lain.
Suka pada rasa merasa nikmat ketika takut pada yang berbeda.
Itu memang sudah.
Itu terjadi mana-mana.
Itu diproduksi secara sadar atau tidak sengaja?
Kebohongan sekarang diproduksi secara saintifik.
kebohongan itu diproduksi secara teknologis
Sekali nih.
Bukan cuma itu.
Sekarang udah pada masuk pada wilayah tools.
Pada oleh teknologi.
Misalnya dalam konteks satu bulan, 2 bulan terakhir.
Mas Budiman, kita biar bisa membayangkan apa yang Anda bicarakan.
Satu bulan terakhir.
Satu bulan terakhir misalnya.
Dari gerakan Ratna Sarumpaet ya dan teman-temannya.
Persengkolan Ratna Sarumpait dan teman-teman.
Itu adalah sesuatu yang sangat sistematis.
Didahului sebuah conditioning.
Sebagai sosok yang diibakan.
Sosok lemah tapi kritis.
Dan kemudian diskenariokan.
Dia menjadi sasaran aniaya dari sekelompok pemuda anonim.
Yang mudah digiring.
Bahwa mereka adalah pendukung pemerintah.
Dan kemudian dari peristiwa itu akan di zoom.
Bahwa ini akan terjadi pada semua emak-emak yang kritis.
Dihubungkan dengan Ibu Liang bertengkar.
Gara-gara Jokowi Ibu Lia bertengkar dengan suaminya.
Gara-gara Jokowi seorang emak-emak berusia 70 tahun.
Oleh teman-temannya Rocky.
Saya nggak tahu Rocky di mana.
Mungkin masih di Elbrus ya.
Mas Ebros.
Seorang nenek-nenek tua.
Dijadikan pahlawan palsu.
Dagingnya ditaruh di kompor.
Dan kemudian ketika kita datang.
Mau ikut pesta mereka.
Memang bener nih ada pesta gorengan ini.
Mereka baru panikan.
Mereka mau tutup pesta itu.
Mereka mematikan kompor itu.
Dan mengatakan.
Kalian jangan goreng isi itu.
Nyatanya kalian yang memulai.
Meskipun sudah ada klarifikasi.
Sudah ada permintaan maaf.
Bahwa ini adalah kesan.
Ini masuk apa yang dikatakan.
Pada Mas Bambang tadi.
Ada unsur pidana yang cukup kuat.
Karena kalau pakai istilah Mas Bambang,
Ini sudah mendekati fitnah.
Mas Budiman, bukti Anda apa ini?
Ini tuduhan yang serius sekali loh.
Karena sudah dibantah oleh Prabowo.
Sudah dibantah oleh Ratna Sarumpait sendiri.
Langsung apa? Ya silakan aja.
Lagi dicek nih WA grupnya.
Aku harap Rocky sih nggak ada.
Kalau enggak ya.
Tadi dicontohkan Ratna Sarumpait.
Adalah produksi yang nyata.
Tapi mau digoreng.
Itu kan dungu namanya itu.
Nah, saudara tahu.
Akan dimanfaatkan untuk kepentingan militer.
Dan politik gitu.
Jadi bukan hal yang baru.
Kalau misalnya seluruh intrik itu.
Disimpan di dalam chips.
Lalu sedikit-sedikit dicicil masuk ke dalam otak.
Seluruh teori Budiman itu.
Bila orangnya punya otak.
kalau orangnya nggak ada otak
Nggak ada pengaruh tuh.
Asumsi orang nggak punya otak.
Ini kan retorika.
Rocky, saya minta Anda bawa ke bahasa yang lebih mudah dipahami.
Saya mencoba untuk memahami.
Beralasan. Dalam
Premis bahwa orang nggak punya otak.
Itu udah menggugurkan semua argumentasinya setelah
Maksudnya orang yang percaya atau orang yang tidak percaya itu tidak punya.
Otak kita itu.
Dengan kalkulasi komputer gitu.
Jadi bisa ditukar-tukar.
Kalau saya berpikir.
Maka komputasinya juga.
Kalau komputasi berikut.
Kan itu yang mau dicarikan.
Itu mengandaikan kecerdasan buatan itu setara dengan kecerdasan normal. Nah, kalau si pemimpin
Nggak punya kecerdasan normal, nggak berlaku lah ini kecerdasan buatan tuh. Jadi maksudnya keresahan.
Presiden itu gimana? Anda melihat keresahan presiden sampai di bold dari politik.
Beritahu keresahan presiden itu adalah buatan, ada Ya, genuine, oke. Genuine, Genuine, saya bilang genuine. Sejati itu. Oke, Tentu dia. bukan buatan lagi.
Mesti ucapin itu. Saya melihat itu tidak genuine. Kenapa? Karena tadi di dalam teks saya perhatikan ya.
Presiden bilang begini, ini politik bukan perang demokrasi, tetapi perayaan demokrasi. Itu dua.
Kualitas kalimatnya, mana ada perang demokrasi? Perang demokrasi ya dengan sendirinya pemilu.
Jadi kalau logika ini pakai, ini bukan pemilu, tetapi perayaan. Nah, pemilu juga perayaan. Enggak. Lu bagaimana? Coba yuk putar ulang.
Presiden bilang begini ya, kita.
Ada dalam tahun politik, tapi bukan untuk perang demokrasi, melainkan perayaan demokrasi. Sekarang.
Saya terangin. Perang demokrasi itu artinya pemilu. Perayaan demokrasi artinya pemilu. Jadi pemilu.
Sama dengan pemilu kan? Enggak dong. Loh, kenapa Perang demokrasi adalah demokrasi yang diperlakukan sebagai perang.
Itu kompetisi namanya, adanya dalam pemilu. Ketika mengatakan bahwa perang demokrasi, itu yang dimaksud.
Pak Jokowi adalah ketika kamu membunuh lawanmu sampai pada tingkatan menyerang pribadi. Tidak ada pembunuhan di dalam.
Demokrasi, perang demokrasi itu namanya kompetisi politik supaya ada sirkulasi elit. Ini masalah.
Interpretasi saja atau baku saja? Tapi Anda lihat dalam logika presiden keliru karena yang supply ide.
Juga tolol gitu. Oke, yang tidak keliru adalah kita harus break dulu. Bagaimana siapa yang benar.
Sampai sana kita akan lanjutkan di usaha jeda berikut, tetap bersama kami.
Jadi keresahan presiden tidak genuine menurut Anda. Lalu apa yang dirasakan? Apa yang dirasakan? Bukannya tadi giliran saya.
Sebelum ke Mas Budiman.
Apa tadi? Saya lupa tadi. Ya, Anda mengatakan bahwa keresahan presiden mengenai politik kebohongan itu tidak genuine. Yang genuine itu. Logikanya
Salah. Enggak gini, yang betul itu, yang genuine amarahnya itu. Karena itu keluar kata sontoloyo itu genuine.
Tapi logik di belakang itu keliru. Menyamakan antara demokrasi sebagai perang, lalu melanjutkan.
Bahwa demokrasi adalah perayaan. Dua-duanya sama, namanya perang demokrasi adalah perayaan juga. Ya.
Apa salahnya? Institusinya namanya pemilu. Nggak ada salahnya. Ya logikanya salah gitu, kacau itu. Buat publik ada dampaknya nggak? Oke, waktu saya
Subsidi buat Iya, saya kasih Mas Budiman. Bukan, kamu sudah Mengambil alih surplus value dari kamu ambil alih dari waktu saya. Gimana Mas Budiman? Gimana Mas Budiman? Dari ketidakadilan moderator. Oke, makasih.
Jadi gini, saya ingin mengatakan bahwa kenapa saya katakan genuine. Ya. Ini ada waktu 6 bulan terlalu.
Sedikit untuk bercerita tentang kisah keluarga per keluarga. Oke. Sandi menggunakan kisah tentang
Pertengkaran seorang ibu Lia dengan suaminya tentang 100 ribu yang nggak bisa dibeli apa-apa. Oke. Pak Jokowi.
Punya kisah jutaan atau puluhan juta keluarga menghimpun 130 juta orang di desa yang hari ini.
Sedang berbagi dividen dari kerja-kerja BUMDes, dari kerja-kerja membagi keuntungan dari dana desa.
Untuk diinvestasikan pada kegiatan tadi. Dan setiap keluarga punya kisah yang masing-masing unik.
Kisah Ibu Lia yang belum tentu benar itu tidak lebih tepat, tidak lebih mulia untuk dimunculkan.
Seorang Sandi, padahal Pak Jokowi.
Dalam waktu 6 bulan nggak cukup waktu untuk bercerita tentang Mbok Siti, Pak Ahmad, Bu Agus, Lek Marto yang
Sedang membagi dividen kerja-kerja pembangunan desa hari ini. Jadi kalau satu orang lia yang
Ribut dengan suami dan 100 ribu rupiah itu bisa muncul, kenapa tidak kisah ibu-ibu lain dari desa?
Itu muncul. Artinya apa? Dia Pak Jokowi gelisah ketika kemudian urusannya adalah mulai dari
Anaknya lah disebut, mulai dari ibunya lah DNA disebut, ya. Bahwa ini coba cek DNA, itu kan politik kebohongan.
Politik fitnah even. Dan itu terjadi dalam ruang publik, Itu terjadi dalam ruang publik bukan.
Di satu bulan terakhir saja, tapi sejak Pak Jokowi dilantik sudah terjadi. Jadi ini reaksi reaktif.
Jadi saya melihatnya, Budi, Pak Jokowi itu punya tim sukses. Lawannya nggak punya tim sukses.
Prabowo nggak ada. Adanya yang dilawan Pak Jokowi adalah tim tidak sukses Jokowi. Jadi lawan yang bertarung sebenarnya Pak Jokowi didukung.
Oleh tim sukses Jokowi melawan Pak Prabowo yang didukung oleh tim tidak sukses Jokowi dan salah satunya.
Saya curiga Rocky. Oke, tapi yang menghiasi ruang publik selain politik kebohongannya Pak Jokowi, Mas Budiman, Mas Bambang. Tim tidak sukses Jokowi, nggak ada tim sukses Prabowo sebenarnya. Buktinya nggak jelas juga sama Prabowo mau apa.
Beberapa hari terakhir juga ruang publik juga diwarnai antara perdebatan sebenarnya ini mana yang benar, mana yang.
Kita lihat itu quote-nya bisa kita baca di belakang kita, mungkin bisa kita diputarkan. Khas Rocky sekali. Mas Budiman, Rocky dan Mas.
Kita lihat di belakang, kita melihat sekarang ada, saya bacakan ya verbatimnya. Kita melihat sekarang.
Adalah keadaan yang saya sebut keadaan paradoks, keadaan janggal setelah 73 tahun merdeka dan kaya.
Hanya segelintir saja dan ini bukan saya karang, bukan angkanya Prabowo Subianto. Hasil ini adalah data.
Fakta yang diakui oleh Bank Dunia dan oleh lembaga-lembaga internasional yang nikmati kekayaan.
Mengalami hidup yang pas-pasan bahkan sulit. Silakan. Dari 73 tahun itu 32 tahun.
Itu mertuanya. Yang 32 tahun itu ayah kandungnya. Yang 32 tahun adalah sebagian juga ekonom yang menjadi.
Adik iparnya. Ini sudah masuk ke substansi belum? Hah? Kan kalau kita bicara substansi kan Enggak. Dia mau.
Mencari sensasi, nyari sensasi, sensasi yang retoriknya bagus, enggak juga, enggak terlalu bagus sih sebenarnya.
Koreksi, saya cabut itu. Satu-satunya kesalahan mau saya aku di depan Rocky cuma itu.
Kuliah gerakan mahasiswa pun pasti aku pecat, suruh keluar dari ruang retorika gerakan mahasiswa. Lu.
Nggak bener. Lo harus pakai data. Retorika boleh, tapi Ya ini gini, saya bilang ya, Ini katanya data. Data katanya. Ini adalah data.
Benar juga.
Tapi apakah dia correct?
Sebagai sebuah perbandingan.
Tentang kesenjangan. Saya nggak mengatakan kesenjangan nggak ada loh.
Karena itu Pak Jokowi bangun dari Sabang sampai Merauke.
Kota sampai desa.
Bukan nggak ada loh.
Urusan kita sederhana, kesenjangan.
Mau kita atasi, mau kita teknologikan keadilan itu.
Mau kita administrasikan keadilan itu.
Bukan dijadikan bahan bakar.
Otoritarisme boleh di era demokrasi.
Administrasikan keadilan sosial itu.
Teknologikan keadilan sosial. Saya mau tanya Mas Bambang.
Ini kan kalau tadi kita bilang ini semua sensasi.
Hanya menjawab retorika dengan retorika yang lain.
Ini kan kalau kita lihat, kalau bicara substansi.
Ada data, ada pesan.
Ini udah masuk kategori itu.
Setuju sama Budiman tadi?
Saya bilang ini ya memang kampanye, kampanye begitu ya.
Apalagi ini kan kampanye antara incumbent.
Jadi pasti incumbent itu kan harus menjual.
Apa yang sudah dikerjakan.
Sementara yang non incumbent.
Harus mengkritik semua yang sudah dikerjakan.
Dan yang belum dikerjakan.
Jadi memang skenario nya seperti itu.
Karena itu data yang sama.
Kan kalau orang seperti saya akan lihat.
Nggak cuma terjadi di Indonesia.
Di seluruh dunia itu yang terjadi gitu loh.
Tapi kalau saya jadi Rocky.
Saya akan ngelihat di Indonesianya aja.
Dan yang berkuasa siapa?
Sehingga digoreng dong.
Bahwa itu salahnya yang berkuasa.
Tetapi kalau kita tukar nih kursinya.
Antara Budiman sama Rocky.
Ya posisi mereka juga akan berbeda.
Tapi ini retorika sah dalam kampanye.
Dalam politik demokrasi yang menyehatkan.
Dia tidak jahat.
Untuk akal publik gimana?
Kalau menurut saya.
Selama tidak ada yang dilarang.
Selama masing-masing dikasih kesempatan.
Cover all side kalau bahasa kita.
Karena kan kebenarannya.
Akhirnya tergantung pada pemirsa.
Pemirsa kan tidak bodoh.
Jangan salah loh ya.
Kita memilih demokrasi itu.
Pasti kita berkeyakinan masyarakat tidak bodoh.
Kalau masyarakat bodoh.
Jangan punya demokrasi.
Kita yakin bahwa masyarakat itu cukup pintar.
Sehingga kita percaya demokrasi.
Para juru kampanye dengan segala kebohongan.
Tetap aja si rakyat ini tahulah.
Tapi menjawab keresahan tadi ya.
Menurut saya siapa pun yang incumbent.
Pasti akan resah dalam masa kampanye.
Karena pasti dia merasa udah kerja keras.
Malah dicari-cari kelemahan dan.
Posisinya dibalik sama aja.
Seberapa sehat logika retorika retorika seperti ini?
Ada di ruang publik kita.
Ya gini gampangnya ya.
Seluruh retorika dalam politik.
Pasti salah gitu.
Tapi dalam politik kesalahan itu adalah.
Kebenaran yang belum selesai. Gitu.
Jadi you terima aja.
Itu nanti ada skrutinisasi di kotak suara tuh.
Dan ini menurut Anda sehat-sehat saja ya?
Ya sehat aja.
Karena selama kita anggap politik itu adalah.
Tapi sekaligus akal sehat itu.
Tapi harus sirkus yang adil.
Ya karena itu ini periode sirkus.
Nggak ada sirkus yang ada.
Sirkus yang adil itu gimana?
Ada dong Rocky, ada.
Tugasnya Anda menjaga keadilan antara dua orang ini.
Ketika mencambuk singa kamu harus makan kasih makan singanya.
Dalam sirkus itu Rocky.

Ada di situ. Kalau nggak dimakan.
Jangan singa lawan kelinci.

Itu bukan sirkus, itu pembantaian.
Iya, betul, betul.
Tapi menurut Anda memang logika logika seperti ini.
Perang logika antara Jokowi dengan Prabowo.
Baru perang retorika.
masih baru retorika
Kalau mengenai winter is coming dengan Amerika.
America Great Again lagi.
Indonesia Great Again.
Saya sampai salah-salah.
Kita lihat tuh cuplikannya.
make indonesia great again
Again.
make indonesia great again
Yang kemudian dibawa ke ruang publik saat ini.
Cukup bisa dipahami, cukup bisa dimakan.
Cerna dengan baik?
Kan semua berupaya untuk cari model baru dalam politik.
Dengan mengeksploitasi retorik tadi itu.
Nah ini.
Tergantung pada supply-nya dari mana.
Pak Jokowi pasti disuplai.
Winter is coming bukan kosakata dia tuh.
Yang asli dari dia adalah Sontoloyo.
Kalau Pak Prabowo pasti Indonesia First itu pasti dari dia.
Make Indonesia Great Again pasti juga dari dia tuh.
Jadi itu bedanya, Prabowo itu jadi otentik.
Terpaksa saya mesti bilang begitu.
Karena dia tune in dengan isu itu.
Literasinya bukan itu.
Jadi karena dia disuplai maka terlihat nggak otentik.
Saya cuma komentar itu aja tuh.
Soal isinya, yaitu urusan publik menilai yang mana yang bagus itu.
Kalau disebut misalnya.
Saya tahu yang you maksud.
Otentisitas artinya dia mengerti masalah itu tuh.
Tapi orang bilang itu kutipan dari Donald Trump.
Winter is Coming juga kutipan dari Ronggo Warsito.
Enggak, semuanya lebih tidak otentik urusannya referendum.
Karena itu saya terangkan tadi.
Otentik karena dia paham.
Jadi Prabowo ngerti apa yang dimaksud Trump.
Dengan Make Indonesia Great Again.
Tapi saya nggak peduli. Dia.
Yang penting dia ngerti itu tuh.
Karena itu dia dibuatkan.
Jadi saya cuma bikin komparasi itu tanpa judgement itu.
karena itu faktunya begitu itu tuh
karena itu faktunya begitu
Kan Pak Jokowi nggak punya tradisi membaca.
Jokowi, Prabowo punya tradisi membaca. Iya, tapi dia membaca.
Iya, tapi tradisi membaca novel.
Membaca sesuatu yang abstrak.
Yang memerlukan imajinasi.
Memang bukan kapasitas Pak Jokowi.
Jadi saya bukan bilang Pak Jokowi buruk karena nggak punya imajinasi.
Memang itu dia nggak punya.
Prabowo berlebihan retoriknya.
Karena itu ucapan dia dengan gerak tubuhnya itu.
Rocky sebenarnya sedang tidak berbicara soal.
Dua orang yang disuguhkan pada kita sebagai calon pemimpin.
Rocky sekedar ingin memuaskan organisme intelektual.
Dan mungkin juga orgasme seksualnya saya nggak tahu.
Artinya Rocky sedang ini. Pamer, maksudnya pamer saja.
Satisfying me sexually or not.
Yang ini itu aja.
Sisimpel. Artinya ini sekedar omongan.
Omongan di kafe di Menteng.
Republik ini lebih besar dari Menteng.
Semua pendiri Republik tinggal di Menteng itu.
Belum tentu juga.
Kita lihat Pak Jokowi, dia bicara di sebuah forum internasional.
Ya kan Pak Prabowo, meskipun dia lahir dari komunitas internasional terkecil, Yes, ngerti.
Dia bahkan sampai berliur mulutnya.
Untuk bagaimana dia bisa ada di sana.
Ujung-ujungnya ketika gagal.
Dia ikut retorika orang-orang.
Yang menarik diri dari pergaulan dunia.
Pak Jokowi, Winter is coming, Game of Thrones.
Sebenarnya mengidealkan sebuah tatanan dunia.
Di mana hari ini.
Nggak ada membawa keuntungan apa pun.
Atau bahkan tidak membawa sebuah.
Kalau bukan untung.
Walaupun tidak untung, ruginya banyak.
Artinya saya mengatakan bahwa.
Boleh saja Pak Prabowo membaca lebih banyak.
Tapi soal apakah sesuatu itu.
Akan bisa dicapai dengan praktek atau saudara membaca.
Yang jelas Pak Jokowi berbicara di panggung dunia.
Program dana desa diapresiasi pemenang Nobel Ekonomi.
Bagaimana 13 negara juga ingin meniru bagaimana.
Kemudian bagaimana kemudian tokoh-tokoh dunia.
Berkumpul dan memberikan apresiasi.
Barangkali inilah rahasia.
Sakit hati ya sebagian elit yang diusung oleh Rocky.
Bagaimana orang yang dari muda.
Sekolah di luar negeri.
Ujung-ujungnya kalah dengan seorang tukang.
Saya nggak ada urusan dengan itu.
Saya cuma berurusan dengan substansinya.
Tidak, tidak. Saya gini, urusan saya. Bukan. Ini sentimen kelas.
Sentimen kelas, sentimen.
Sentimen kasta pembaca.
Ini kecemburuan kelas jadinya.
Kan kalau dia ngomong begitu.
Kecemburuan muncul dari orang yang merasa berhak.
Tapi tiba-tiba diambil oleh orang lain.
yang katanya bukan haknya padahal itu adalah
memang hasil perjuangannya

pertanyaan publik adalah yang paling penting publik itu sebenarnya punya manfaat
Dapat manfaat dari perang retorika.
Dan kemudian apakah politik kita bisa ada.
Diferensiasi dan positioning yang jelas.
Sehingga ya kita bisa milih antara Clinton dengan Trump dengan sangat mudah misalnya.
Apakah itu terjadi lagi?
Kalau saya ngelihat ya pidato tentang Game of Thrones itu.
Kalau saya melihat itu bagian dari.
Sebetulnya ditujukan ke domestik.
Tidak ditujukan pemimpin dunia.
Oh gitu, justru malah menyindir politisi.
Jokowi itu ingin menarik kaum milenial.
Yang penggemar.
Kalau Sehari setelah itu baru dia.
Enggak, kalau menurut saya.
Kalau dia mau bicara tentang foreign policy.
Pasti dia akan cerita.
Jangan mengulang perjanjian Versailles.
Dia nih ahlinya lah.
Hubungan internasional yang difahami oleh.
Tapi dalam hal ini.
Menurut saya Jokowi memang.
Tidak mengadres itu ke sana.
Sehingga menurut saya Game of Thrones itu.
Lebih diarahkan kalau dari teori komunikasi ya.
Sedangkan para pemimpin dunia itu kan bukan milenial.
Ya mungkin gitu kalau yang pakai itu ya.
Jadi jelas kalau menurut saya.
Itu adalah bagian dari yang kita sebut.
Kampanye sirkus.
Terlalu negatif lah.
Ya sesuatu bagian dari perayaan demokrasi kita lah.
Yang kedua juga saya nggak setuju sama.
Walaupun saya sangat respect pada intelektual dia.
Sebagai kepala sekolah.
Sekolah ilmu sosial.
Tapi saya melihat ya.
Kalau kita orang yang mempelajari politik.
Apalagi kayak dia mempelajari.
Kata Sontoloyo itu kan sebagian dari judul pidato Bung Karno yang terkenal. Yes. Ya, kan?
Saya kira dia pasti itu dibikinin oleh.
Seorang saya bahkan udah kebayang siapa nih penulisnya yang sangat menguasai bidang itu.
Jadi apa yang Sontoloyo itu.
Karena kalau disebut yang aslinya terlalu sensitif malah bisa.
Bahaya. Tapi itu juga bentuk curhat presiden sebenarnya.
Menurut saya presiden merasa, menurut saya ini pintar ya si speech writernya.
Tidak setolol yang dikira Rocky ya. Saya.
Seirama dengan nuansa hatinya.
Nah, Pak Jokowi jangan salah Pak Jokowi, Mas Bambang, Rocky dan juga Mas Budiman.
Nuansa hati Pak Jokowi sendiri tadi sempat di capture oleh Detikcom.
Dengan kata-kata yang menarik perhatian kami semua produser, boleh ditampilkan yuk?

bagaimana lampiran halaman detikkom apakah sudah siap

boleh ditampilkan apakah sudah ada
Tidak ada rupanya ya.
Tidak ada. Jadi.
Kalau suasana hati Pak Prabowo ketika RS terbongkar hoaxnya ada nggak?
Tapi yang paling penting sekarang gini, bagaimana kemudian ruang ini kita punya 5 menit terakhir.
Bagaimana kemudian ruang publik kita.
Apakah satu bulan ini akan mencerminkan 7-8 bulan?
Apakah akan mencerminkan itu dulu, Mas Budiman?
Seperti apa Anda sebagai aktor nih akan mengisi ini?
Politik itu bukan gini.
Menghadapi kapasitas otak manusia Indonesia yang dikacaukan.
Tadi kemudian apa buku yang dibaca Pak Jokowi yang dianggap oleh Rocky lebih penting.
Yang dikerjakannya.
Kita hanya bisa menghadapinya dengan metafor.
Harus masuk akal.
Apakah kalimat dari Detikcom boleh ditampilkan lagi kawan-kawan?
Nah, apakah ini indah atau bagaimana?
Coba ini masih nyambung kan?
Kayaknya ini yang nyambung dari mulai politikus kebohongan, politikus Sontoloyo.
Ini astagfirullah, sabar ada batasnya gitu.
Mas Budiman bisa dijelaskan.
Saya bukan psikolog atau psikiater Pak Jokowi.
Tapi saya ingin mengatakan dalam pertemuan terakhir bahwa Pak Jokowi.
Sadar betul bahwa ada sesuatu yang dimainkan untuk emosi ini.
Dan politik dia yakini akhirnya hanya mengadu-adu emosi.
Kita kebutuhan adalah untuk memunculkan fakta.
Tapi mereka kemudian.
Ya tadi statiknya Rocky.
Menyoroti sampah atau permainan karet.
Nempel di sepatumu.
Tanpa pernah menghitung upaya Budi untuk berjalan sekolah tiap hari.
Dan yang disoroti adalah ada permen karet di sepatumu.
itu yang dilakukan oleh roky dan tentang
Itu akan terjadi tetap.
Panorama publik akan seperti itu, Mas Budiman.
Ini kan yang didukung oleh Rocky ini kan. Mampu nggak Anda sebagai
Politisi yang tidak punya masa lalu gemilang.
Tidak punya janji cemerlang.
Akhirnya mengumpulkan orang-orang yang suka memasa bodohkan orang seperti Rocky.
Seperti itu. Ya, ya. Masa gemil.
masa lalu gak gembira masa depan gak cemerlang menjadi masa bodoh
Ini bukan karena dendam pribadi Mas Budiman ya?
Bukan, saya mengatakan gini, Budi.
Kenapa saya yang dibahas?
Belum selesai, Budi. Saya belum selesai, Budi.
Oke, waktu kita nggak banyak, Mas Budi. Saya harus adil berlaku.
Apa yang dilakukan Rocky tidak seperti kepala sekolah SIS.
Tapi paling propagandis ISIS kalau yang dilakukan ya.
Jadi kita mengatakan.
Saya ingin mengatakan bahwa.
Yang dari Pak Jokowi adalah.
Persis manusia yang tidak punya pengalaman managing organisasi sipil.
Tidak punya kemampuan pengalaman public service.
Tidak punya retorika public speaking.
Kecuali bacaan-bacaan yang menurut aku juga standar-standar.
Nggak sehebat yang dipikirkan Rocky.
Aku nggak tahu kok Rocky jadi rendah gitu.
Menganggap bacaan Pak Prabowo tinggi standarnya.
Itu udah gua.
Ini forum gue.
Enggak, artinya jangan kita membesar-besarkan.
Artinya saya mengatakan bahwa.
Menghadapi orang yang tidak pernah bekerja.
Anda pernah mungkin di kantor.
Ketika Anda begitu rajin, pasti ada teman kerjamu yang karena malas.
Dan kamu membuat standar baru.
Entah gimana caranya jelek-jelekan kamu.
Dan itu terjadi sekarang ya?
Ini office politik di Indonesia hari ini.
Dan mirip sekali.
Itu bisa termanifestasi dalam.
Manusia di ruang sempit maupun di ruang terbuka sama saja.
Rocky, terakhir dari Anda.
Iya, saya akan lihat bahwa perang retorik ini masih akan berlanjut.
Kalau saya lihat dalam 2 hari terakhir ini.
Jelas psikologi Bapak Presiden Republik Indonesia sangat terganggu gitu.
Dia nggak bisa kontrol lagi diksinya.
Itu soal yang mesti diberitahu pada beliau tuh.
Yang kedua, saya justru senang karena.
Pak Jokowi mulai banyak mengutip Bung Karno.
Ini menjelang Hari Pemuda.
Beri aku 10 pemuda dan aku akan mengguncang dunia.
Bung Karno bilang 10 pemuda.
Bukan satu kakek-kakek.
Jadi kita ingin ada pemuda di luar istana.
Yang datang ke Bung Karno.
Bung Karno, saya bersedia untuk mengguncang dunia.
Untuk dipakai mengguncang dunia.
Pemuda dari luar istana, bukan pemuda dalam istana yang bolak-balik cari nasi bungkus di istana.
Dan sekali lagi yang dibutuhkan Bung Karno adalah pemuda, bukan kakek-kakek. Terima
Apa yang dibutuhkan publik, Mas Bambang?
6 bulan, 7 bulan ke depan?
Kalau menurut saya publik tuh pengen dapat kalau dia milih.
Seperti milih produk lah.
Kalau ini dengar dua salesman.
Yang mana yang benar, mana yang enggak, susah.
Kalau saya sebagai orang media.
Sebenarnya di sini peran media dan intelektual yang independen.
Untuk menyaring itu semua kayak lembaga konsumen lah.
Oke, katanya Rocky sebenarnya ada benarnya, ada yang perlu di.
Tetapi kalau saya kira itu perannya.
Tetapi kalau yang Jokowi tadi ya.
Saya pikir sangat manusiawi dan menurut saya itu otentik.
Bayangin ya, kalau kita merasa kita udah kerja keras.
Udah ngorbanin waktu keluarga.
Ada aja yang bilang, ah kurang aja.
Itu kan seperti dongeng yang orang bapak sama anaknya pergi bawa keledai itu kan.
Mula-mula dikritik, katanya kok keledainya digiring nggak dinaikin.
Mereka naikin berdua.
Terus ada lagi yang bilang kritik.
Kok sadis banget satu keledai dinaikin dua orang.
Turunlah yang muda.
Turun yang muda, bapaknya jalan di atas keledai.
Ketemu lagi orang bilang.
Loh, ini kok bapaknya kurang ajar banget, anaknya suruh jalan dia.
Nggak pernah benar. Akhirnya mereka berdua dibawa aja itu keledainya.
Tapi prinsipnya kan gitu. Nggak bisa benar lah.
Bisa benar, tapi yang paling benar adalah kita harus akhiri diskusi kita malam hari ini.
Seru sekali karena waktu juga yang menghabisi.
Menghabiskan kita. 6 bulan ke depan kita akan lihat bagaimana panorama ruang.
saya pesan satu aja
Enggak, saya pesan satu aja. Saya pesan satu aja. Mas Budiman.
Dan Rocky mau ya kita kalau kita bikin serial. Satu aja. Oke.
Dua orang ini saya appreciate menunjukkan bagaimana demokrasi.
Boleh seperti bertengkar.
Tapi sebetulnya tetap.
nah apresiasi cna indonesia juga bisa
Ya, itu yang harus Bung Bung ini.
Terima kasih Rocky. Terima kasih Mas.
Terima kasih.
BHM atas perbincangan malam hari ini.
kami akan segera kembali di usaha jadwal berikut ini
Tetap bersama kami.